Memasuki pekan ke-8 Liga 1 Indonesia, Persib menggelar launching bus barunya di Gedung Graha Persib di kawasan Sulanjana, Bandung, Jumat petang.
Keberadaan bus yang memiliki sejumlah fasilitas mewah untuk ukuran klub di Indonesia tersebut.
Melambungkan asa Persib untuk meraih prestasi tertinggi di kompetisi Liga 1 Indonesia. Setelah sempat tertunda beberapa pekan, Persib akhirnya menggelar launching bus terbarunya di Graha Persib di kawasan Sulanjana, Bandung, Jawa Barat, Jumat petang. Selain dihadiri oleh seluruh pemain dan jajaran manajemen.
Meter ini juga dilengkapi dua pintu sliding manual, satu swing manual door di bagian tengah, serta satu buah toilet.
Tidak hanya itu, bulatan warna biru dengan identitas tim melekat di bagian interior mulai dari jok, kabin bagasi hingga lighting.
Keberadaan bus yang memiliki sejumlah fasilitas mewah untuk ukuran klub di Indonesia tersebut.
Diharapkan mampu melambungkan asa Persib untuk meraih prestasi tertinggi di kompetisi Liga 1 Indonesia.
Meski kini Persib masih tercecer di peringkat 8.
Klasemen sementara Liga 1.
Ini formasinya masih belum kena, jadi beberapa pertandingan terakhir belum maksimal.
Saya doakan bisa ada rumus dan formasi baru sehingga bisnya yang bagus dan moncer ini tercermin juga dengan prestasinya.
Insya Allah ini kebanggaan, fasilitas bagus, segalanya bagus, prestasi bagus, Bobotoh juga dukung.
Ingat sebagai bobotoh ada dua rumus, kalau lagi bagus didukung, kalau lagi kurang bagus didoakan, kira-kira gitu.
Alhamdulillah akhirnya setelah.
Sekian lama bisa di Bandung.
Baru hari ini launching, saya ucapkan selamat dan terima kasih kepada manajemen yang sudah memberikan.
Fasilitas terbaik buat kenyamanan pemain, sudah pasti pemain akan lebih nyaman dalam menjalani.
Latihan latihan di hari-hari ke depan. Kemudian harapannya seperti yang saya manajer tadi.
Mudah-mudahan dengan adanya bis baru akan menimbulkan motivasi baru sehingga penampilan kami yang sampai saat ini masih belum membaik, mudah-mudahan akan segera membaik.
Sebetulnya memang juga kitanya juga lagi tidak bagus waktunya ya, tapi karena sudah undangan juga sudah keluar dan semua sudah di.
Bukan, tapi apa boleh buat ya, tapi mohon maaf lah kepada semua. Insya Allah Persib akan lebih baik dan ini pun juga kita disupport dengan bis yang baru.
Mudah-mudahan semua juga menjadi baru dan semua akan menjadi kebaikan.
Buat Persib. Memotivasi, akan memberikan motivasi kepada para pemain, kepada semuanya juga.
Mudah-mudahan Persib di sampai sekarang ya masih panjang kita 9 kali lagi. Mudah-mudahan kita dikasih keberkahan.
Kita dikasih kemenangan, kemenangan, kemenangan, dan Persib tetap dipertahankan menjadi tetap jadi juara.
Selain digunakan untuk setiap latihan resmi, rencananya bus baru Persib tersebut akan digunakan Michael Essien dan pemain Persib lainnya.
Pada pertandingan kandang.
Bandung kontra Persiba Balikpapan 11 Juni mendatang.
Freddy Bangun, Bandung.